Hutan makin terdesak usaha perkebunan sawit dan juga pertambangan.
Alih fungsi hutan bahkan membuat sebagian besar orang hutan keluar dari habitatnya.
Sebelum akhirnya menjadi hewan peliharaan.
Memang krisis ini coba untuk diatasi sejumlah lembaga penyayang satwa.
Lewat upaya pelepas liaran orang utan ke sejumlah kawasan hutan lindung.
Para pegiat Yayasan Bos Palangkaraya dan petugas BKSDA Kalimantan Tengah.
Beberapa waktu lalu melepas 8 satwa langka khas Kalimantan ini ke habitat aslinya.
Mereka menempuh jarak hingga 2 hari untuk bisa melepas orang utan.
Ke hutan lindung Bukit Batikap, Kabupaten Murung Raya.
Direktur Yayasan Borneo Orangutan Survival, Jarmatin Shite,
Mengatakan populasi orang utan terancam punah karena alih fungsi lahan hutan.
Menjadi kelapa sawit dan pertambangan.
Di alam, populasi orang utan di Kalimantan Tengah hanya tersisa 50.000 ekor saja.
Jumlah ini akan terus berkurang 10 hingga 20%
Jika pemerintah pusat dan daerah terus mengizinkan perluasan usaha perkebunan sawit dan pertambangan.
Sementara Kepala Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Kalimantan Tengah menyatakan.
Pemerintah akan terus menata kembali kawasan konservasi, perkebunan, dan juga tambang.
Agar populasi orang utan tetap terlindungi.
Salah satu yang kita sedang coba adalah mencari lokasi-lokasi baru untuk rilis orangutan itu.
Pada 10 April lalu, 8 orang utan telah dilepas liarkan ke hutan lindung Bukit Batikap.
Sejak 2011 hingga 2016, ada 207 ekor orang utan yang dilepaskan kembali ke alam.